Rai Prabu Surawisesa.
Titahmu adalah hukum dan tidak bisa dicabut kembali.
Lalu apa keputusanmu sekarang?

Adipati Dharmaseta untuk menangkap siapa pun orang Pajajaran yang melintas di wilayah Banyuning.
Bukankah Bayuning adalah wilayah Pajajaran juga?
Ampun, Nimas.
Gusti Adipati Dharmaseta sudah memutuskan untuk memisahkan diri dari Pajajaran.
Dikarenakan Prabu Surawisesa sudah banyak bertindak semena-mena.
Jika seperti ini terus, Pajajaran akan hancur.
Persetan dengan Rara Santang.
Aku harus bertemu dengan guruku.
Aku ingin minta senjata pamungkas.
Karena sabit kembarku.
Sudah hilang sekarang.
Hamba membutuhkan pertolongan Gusti Prabu.
Jika Gusti Prabu bisa menolong hamba.
Hamba berjanji dan hamba bersedia untuk bergabung ke kerajaan Sukamana.
Pertolongan apa yang kau butuhkan?
Kadipaten Bayuning baru saja diserang oleh.
Prajurit Pajajaran.
Tapi hamba bisa mengusir mereka semua.
Dan hamba yakin.
Cepat atau lambat.
Dia pasti akan menyerbu.
Kadipaten Bayuning lagi.
Aku akan membantu.
Aku.
Pergilah ke Kadipaten Bayuni.
Untuk membantu Adipati Dharmasena.
Aku akan menyusul.
Ke Kadipaten Bayuni.
Yang menyuruh hamba.
Aku
Kau berani memfitnahku?
Tidak, tidak putraku. Ibunda tidak mungkin melakukannya.
Hamba tidak memfitnah. Memang seperti itu kenyataannya.
Masukkan ramuan ini ke dalam makanan Ratu Subanglarang.
Nanda Prabu jangan percaya atas apa yang dikatakan Ban.
Dia pasti pengikut setia dari Yunda Subanglarang.
Dia pasti sudah merencanakan ini semua sebelum Nanda Prabu memimpin Pajajaran.
Ini semua pasti sudah direncanakan untuk memfitnah Ibunda.
Udah yakin itu?
Astagfirullahaladzim. Ini benar-benar sungguh tidak bisa dimaafkan, Ibunda.
Kau sungguh keterlaluan.
Rai Prabu Surawisesa. Tadi kau telah
Berucap, siapa pun yang meracuni makanan.

Dan sekarang terbukti Ibunda Kentring Maniklah yang telah menyuruh Dayang untuk mencampuri makanan Uang Marugu.
Rai Prabu Surawisesa.
Titahmu adalah hukum dan tidak bisa dicabut kembali.
Lalu apa keputusanmu sekarang?
Aku adalah Bopo.
Aku untuk menyembuhkan penyakit mereka.
Tidak ada yang datang kepadaku.
Aku

Aku
Aku akan menang.
Rai Prabu Surawisesa.
Cepat, katakanlah Rai Prabu Surawisesa.
Aku adalah seorang raja.
Perintahku adalah hukum.
Sekali bicara kau.
Lalu apa keputusanmu sekarang?
Aku akan melupakan kejadian ini.
Rai Prabu Surawisesa.
Ucapanmu yang telah terucap.
Tidak bisa diambil kembali, Rai.
Tidak pantas seperti itu, Rai Prabu Surawisesa.
Sekarang lebih baik.
Kita bertarung di luar sana, Rai Prabu.
Kau yakin ingin melakukan ini, Nak?
Ini semua tentang harga diri.